Berarti apakah itu artinya?
Setelah lulus pendidikan Dharma Putra.
Pasti aku akan nikahin.
Selama ini aku bodoh sekali.
Aku selalu menantikan.
Purnama datang untuk mengetahui.
Padahal ada yang
Jauh lebih indah.
Apakah kamu beneran cinta sama aku?
Kenapa kamu harus bertanya?
Seperti itu terus.
Apakah aku harus membuktikan?
Kalau aku benar-benar mencintaimu.
Bolehkah aku meminta sesuatu yang berharga darimu?
saya akan membaca vender yang seperti ini
Sebaiknya kau ikut kami keluar perbatasan.
Pak Lastri, kenapa kamu menangis?
Kita sudah melakukan perbuatan terkutuk, Kang.
Kamu jangan cemas.
Aku pasti bertanggung jawab.
Benarkah kau bersungguh-sungguh?
Ya, tentu saja.
Setelah lulus Dharma Putra, aku pasti menikahimu.
Dan kamu bukan hanya akan menjadi seorang perempuan terhormat.
Tapi akan menjadi istri seorang pejabat istana.
Benarkah kau janji kau tidak akan berbohong?
Sekarang kamu pulanglah.
Sebentar lagi pagi.
Dia menguasai jurus naga puspa.
Aku tidak takut.
Ternyata semudah itu mengalahkannya.
Cepat kalian periksa gerobak jerami dan seret Ranubaya kemari. Baik, Empu. Tidak ada apa-apa, Empu. Syukurlah.
Tiba di perbatasan Kampung Tanggar. Sekarang aku bisa melanjutkan perjalanan lewat hutan itu. Sangat berbahaya bagi kami jika melakukan perjalanan lewat.
Sambi ada di mana-mana. Maaf Kisanak, apakah Kisanak mau menyamar jadi aku? Apa maksud?
Kamu? Kita berganti pakaian. Lalu bawalah gerobak ini ke arah sana.
Tidak mau. Kecuali kamu bayar aku mahal. Jangan kau.
Kantong ini jumlah uangnya cukup banyak. Wah, kalau begini aku mau.
Kalau begitu, mari kita bertukar pakaian.
Semoga dia tidak dibunuh.
Dewi Sambi dan Empu Tong Bajil.
tidak ada masalah
Kau
Aku harus membantu Raden Wijaya.
Kurang ajar. Aku akan kalah bila terus bertahan melawan mereka. Aku harus pergi.
Jangan, Raden. Tidak usah dikejar. Banyak jebakan yang bisa membahayakan Raden. Lagi pula, Paman
Ramapati dan juga Paman Demung sedang terluka.
Baiklah, kita segera sembuhkan Paman Ramapati dan juga Kidemu.
Baik, Raden. Silakan.
Siapa yang menyuruh untuk menyamar seperti ini? Aku tidak tahu. Aku cuma dibayar.